Tim khusus bentukan Kapolri bersama personil Brimob dan Inafis menyita sejumlah barang milik Irjen Ferdy Sambo.
Dari kediaman mertua Sambo di Jalan Bangka Mampang, Jakarta Selatan.
Sementara tim kuasa hukum akan mengikuti proses hukum yang sedang berlangsung.
Setelah penyidik menetapkan Irjen Verdi Sambo sebagai tersangka.
Tim khusus Mabes Polri bersama anggota Brimob Selasa malam akhirnya selesai menggeledah.
Kediaman mertua Irjen Verdi Sambo di Jalan Bangka, Mampang, Prapatan, Jakarta Selatan.
Selama 4 jam penggeledahan, tim khusus menyita beberapa barang.
Seperti 6 pakaian dan sepatu milik Irjen Ferdy Sambo.
Setelah menyaksikan penggeledahan, kuasa hukum Ferdy Sambo mengatakan
Ia akan mengikuti segala prosedur hukum yang tengah berlangsung.
Dan akan memikirkan langkah-langkah hukum yang akan diambil.
Jadi ada proses penggeledahan dan tentunya dilanjutkan dengan proses penyitaan.
Itu ada berapa, ada 6 item ya, item yang.
Sepatu, baju, dan ada beberapa hal lagi, ada 6 item lah.
Ya tentunya kita ikuti prosesnya lah, kita menghargai proses ini.
Dan tentunya kita selaku kuasa hukum memikirkan atau mempertimbangkan.
Untuk langkah-langkah hukum ke depannya juga apa-apa yang harus kita siapkan.